Presiden Joko Widodo mendorong agar pembahasan RUU perampasan aset segera diselesaikan DPR.
Menurut Presiden, RUU inisiatif pemerintah tersebut diharapkan memudahkan penindakan tindak pidana korupsi.
RUU perampasan aset itu memang inisiatif dari pemerintah dan terus kita dorong agar itu bisa segera diselesaikan oleh DPR.
Dan ini prosesnya sudah berjalan. Kita harapkan dengan undang-undang perampasan aset itu.
Dia akan memudahkan proses-proses utamanya dalam tindak pidana korupsi untuk menyelesaikan setelah terbukti karena payung.